Kita ke Bogor, terpidana kasus terorisme Abu Bakar Ba'asyir.
Rencananya akan dipindahkan dari Nusa Kambangan.
Ke Lembaga Pemasyarakatan Gunung Sindur, Bogor, Jawa Barat.
Ya, meski belum ada konfirmasi resmi dari Direktur Jenderal Pemasyarakatan.
Iwayan Kusmianta Dusak terkait kapan Abu Bakar Ba'asyir akan dipindah.
Namun sejumlah media online telah mengabarkan kepindahan itu.
Ya, memang sempat beredar isu mengenai meninggalnya Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Namun kabar itu kemudian dibantah oleh tim kuasa hukum Ba'asyir, Ahmad Mihdan.
Abu Bakar Ba'asyir saat ini dalam kondisi yang sehat walafiat.
Meskipun dalam kondisi tertekan karena berada di ruang isolasi di Nusa Kambangan ini, Eva.
Iya, Ahmad Mihdan juga menyatakan tidak mengetahui perihal rencana
Pemindahan Ba'asyir ke Lapas Gunung Sindur.
Hingga Jumat 15 April, kondisi Lapas Gunung Sindur tampak seperti biasa.
Tidak ada penjagaan ketat dari personel kepolisian.